Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menyatakan,
Herd immunity atau kekebalan kelompok akan digunakan untuk dasar pengendalian laju penularan COVID-19 di Indonesia.
Namun kekebalan kelompok belum terjadi karena target vaksinasi belum tercapai.
Kementerian Kesehatan mencatat hingga 16 September 2020.
Dari 208 juta sasaran vaksinasi, baru 120,3 juta orang sudah menerima vaksin COVID-19 di Indonesia.
Ditargetkan 70% dari sasaran telah divaksin pada akhir 2020.
Jadi kita memang melihat dari pertama adalah efikasi vaksin.
Yang kita anggap bahwa kalau efikasi vaksinnya itu minimal 60% saja.
Maka target vaksinasi kita untuk bisa mencapai kekebalan kelompok.
Atau istilahnya menurunkan angka
Produksi ya, laju penularan itu di bawah daripada angka 1.
Itu adalah dengan memvaksinasi 100% sasaran.
Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.
Masdalina Pane menjelaskan,
Kekebalan kelompok bisa dicapai dengan cara tertentu dan diukur melalui survei antibodi.
Yang paling benar adalah berapa besar antibodi itu di dalam tubuh kita.
Karena dari vaksin, kalau kita dapat antibodi dari vaksin,
Itu jumlahnya nggak begitu besar.
Kurang dari 100 kadang-kadang ya, setinggi-tingginya 140 lah.
Tetapi kalau didapat dari infeksi itu puluhan ribu antibodinya.
Puluhan ribu itu bisa sampai lebih dari 40 ribu antibodinya.
Sementara itu, menurut peneliti vaksin dan imuno-onkologi Ines Atmosukarto,
Herd immunity atau kekebalan kelompok sulit dicapai.
Bila mereka yang sudah divaksin tetap tertular.
Herd immunity harus kita, kata-kata itu sebaiknya kita lupakan.
Karena herd immunity itu adalah konsep imunologi.
Di mana apabila kita kebal dalam arti tidak bisa tertular,
Maka apa namanya, virus itu berhenti di kita.
Kita tidak bisa lagi menularkan kepada orang lain.
Jika kekebalan kelompok sudah tercapai,
Pemerintah harus tetap melakukan surveillance melalui testing secara masif.
Masyarakat juga tetap menerapkan protokol kesehatan.
Untuk menekan laju penularan virus corona.
Victor Pangaribuan, Arif Yunan, Jakarta.